Kejadian hari itu telah mengubah hidup saya untuk selamanya.
Sempat terpikir, kenapa hidup ini tak adil? Namun, inilah jalan Tuhan yang terbaik.
Seiring waktu berjalan, dengan segala keterbatasan, olahraga menyalakan kembali harapan yang sempat.
Hilang. Habis gelap, terbitlah terang. Seperti itulah roda kehidupan berjalan. Yakinkan hati.
Bulatkan tekad dan buktikan bahwa perempuan Indonesia mampu berprestasi tanpa batas.
Menjadi Kartini-Kartini yang mengharumkan nama Indonesia.